Didampingi tim Basarnas, keluarga penambang yang terjebak di tambang emas di Desa Pancurendang, Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah, Jumat pagi mendatangi lokasi.
Anggota keluarga korban sudah 2 hari memantau upaya penyelamatan.
Keluarga penambang masih berharap anggota keluarga mereka yang terjebak dapat segera dievakuasi dengan selamat.
Intinya begini Pak, dia itu kan nganggur dan kesel nggak kesel, dia itu istilahnya penanggung jawab dari orang tuanya tersebut.
Bisa dikatakan kata orang Sunda mah tulang punggungnya lah.
Jadi dia itu pengen sangat mengobati untuk bapaknya dan ibunya.
Bapaknya tersebut sakit sekitar 2 hampir 3 tahunan.
Dan ibunya sakit sama juga.
Udah melebihi dari 5 tahun tersebut.
Makanya saya khawatir, Pak, melihat dari keadaan keluarganya dia.
Makanya saya mewakili atas nama saya sendiri ke sini dengan ikhlas.
Untuk meyakinkan dan membuktikan gimana kejadian tersebut.
Memasuki hari ketiga penyelamatan, tim SAR gabungan yang terdiri atas anggota TNI, Polri, PMI, dan relawan masih terus berusaha.
Penambang tersebut sebelumnya terjebak di dalam lubang galian.
Sejak Selasa malam lalu. Air tiba-tiba merendam area penambangan. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.